Sanksi terberat tentu ini yang kita tidak harapkan kalau kita tidak bisa berikut kompetisi secara maksimal di seluruh dunia.
Sebagai tim nasional ataupun sebagai klub, juga ini akan menjadi sebuah kemunduran buat sepak bola Indonesia.
Dan itu sebenarnya sudah pernah kita terjadi di tahun 2015 waktu itu.
Yang kebetulan juga saya bukan siapa-siapa saat itu.
Terberat tentu ini yang kita tidak harapkan.
Kalau kita tidak bisa berikut kompetisi secara maksimal di seluruh dunia.
Sebagai tim nasional ataupun sebagai klub, juga ini akan menjadi sebuah kemunduran buat sepak bola Indonesia.
Dan itu sebenarnya sudah pernah kita terjadi di tahun 2015 waktu itu.
Yang kebetulan juga saya bukan siapa-siapa saat itu.
Saya bukan menteri, bukan pengurus PSSI.
Bapak Presiden meminta.
Untuk saya juga bisa melobi waktu itu ke FIFA dan dicabut di tahun 2016 kalau tidak salah.
Nah, tentu itu yang terberat di mana kita menjadi menyendiri.
Jadi kita melakukan pertandingan, pembinaan wasit, usia muda.
Tetapi tidak ada tentu ke depannya.
Ya cuman ya ibarat ya kita di Indonesia saja gitu.
Dan saya rasa itu yang tidak kita harapkan.
Karena apalagi.
Mata pencarian di sepak bola ini kan tidak bisa sekonyong-konyong hanya dilihat, oh ini dan itu.
Tetapi turunannya banyak sekali yang namanya industri olahraga sepak bola.